Susi adalah warga Krukah, Surabaya, Jawa Timur yang memanfaatkan layanan puskesmas pada masa libur Lebaran.
Layanan kesehatan yang dimanfaatkan ialah perawatan gigi.
Ia tidak menyangka giginya akan sakit pada momen Lebaran.
Awalnya, Susi tidak mengetahui puskesmas di Surabaya tetap buka selama libur Lebaran.
Saat hendak pergi ke pasar, ia melewati puskesmas di daerah Pucang yang ternyata buka dan tidak terlalu antre.
Ia pun mengaku sangat terbantu oleh bukanya puskesmas pada momen seperti saat ini. Kalau sampai ada layanan kesehatan.
Ada yang buka itu sangat-sangat membantu sekali ya. Terlebih kalau seandainya mungkin ada tulisan besar ya, ada pengumuman bahwa ini puskesmas buka, masih tetap ada pelayanan gitu, tambah sip, mungkin banyak nganu ya warga yang terbantukan. Kalau ada yang sakit mungkin kebetulan nggak mudik, dia pengen nganu ada keluhan-keluhan sakit bisa langsung, nggak nunggu untuk buka seperti itu.
Puskesmas Pucang Sewu Surabaya adalah salah satu yang memberi layanan kesehatan selama masa libur Lebaran.
Layanan kesehatan seperti poli umum, poli gigi, serta poli kesehatan ibu dan anak juga tetap buka seperti biasa.
Pada masa libur Lebaran ini lebih dari 40 pasien mendapat layanan dalam sehari.
Namun jumlah tersebut relatif sedikit.
Dibanding pada hari normal yang bisa melayani hingga lebih dari 100 pasien.
Kita tetap buka mulai dari tanggal 19 ya, 19 sampai tanggal 20 Mei kita tetap buka.
Tanggal merah, tanggal 22, 23 kita juga buka, kita tetap ada pelayanan.
Seperti hari ini kita sudah ada 40 pasien.
Dan rata-rata pasien alhamdulillah sudah pasien warga masyarakat Surabaya itu sudah tahu bahwa mereka
Sudah pendaftaran online ya.
Kan bisa pendaftaran online, jadi hari ini yang pendaftaran online 40.
Tapi ada juga yang on the spot.
Sementara itu, layanan vaksinasi COVID-19 tetap tersedia di beberapa puskesmas jika vial vaksin masih ada.
Layanan Puskesmas di Surabaya dapat dimanfaatkan oleh masyarakat mulai pukul 7.30 hingga pukul 14.30. Marisa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.